Demi meningkatkan kualitas tim jelang kompetisi Liga 1, Persija Jakarta menggelar seleksi pemain.
Terdapat dua pemain asing dan dua pemain lokal yang mengikuti seleksi di tim berjuluk Macan Kemayoran.
Memanfaatkan lapangan di luar Stadion Gajayana Malang, tim Persija Jakarta menggelar latihan pramusim.
Sejumlah pemain senior mulai dari Bambang Pamungkas, Ismet Sofyan, Abdurrahman, hingga Gunawan ikut berlatih.
Terdapat beberapa nama baru yang dikontrak manajemen Persija, seperti mantan pemain belakang Arema FC, Ryuji Utomo, dan pemain asal Jepang, Yukita Sugita.
Persija juga kedatangan dua pemain asing yang menjalani seleksi, yakni Christopher Arriagada asal Chile dan Jonathan Bernardo dari Brazil namun berpaspor Timor Leste.
Keduanya belum terikat kontrak karena tim pelatih masih ingin melihat aksi keduanya di pertandingan Piala Presiden.
yang dijadikan ajang seleksi tim jelang kompetisi sepak bola tertinggi di Indonesia, Liga 1.
Sedangkan dua pemain lokal yang menjalani seleksi adalah M. Razul dan Habibi.
Keduanya merupakan pemain U23.
Menurut pelatih Persija Alessandro Stefano Cugurra Rodriguez, saat ini timnya fokus pada peningkatan fisik dan kebugaran pemain.
Kita evaluasi di latihan, terus di pertandingan juga.
Ada yang satu baru, yang Bernardo, belum main.
Terus kita harus main lawan Arema, kita bisa evaluasi dia.
Persija Jakarta rencananya akan berada di Malang hingga 16 Februari 2017 untuk mengikuti pertandingan pramusim.